Seorang pria berinisial AD ditangkap unit Jatanras Polrestabes Makassar di Kecamatan
Biringkanaya pada Sabtu malam. Ade harus berurusan dengan polisi setelah tulisannya
Yang diduga menghina warga suku Makassar viral di media sosial. Polisi juga menyita
Satu unit ponsel yang diduga digunakan pelaku untuk membagikan tulisannya di media sosial.
Dari pemeriksaan awal diketahui tulisan bernada sara tersebut diunggah AD pada Desember 2016.
Namun tulisan tersebut telah dihapus oleh pelaku. Alhamdulillah, dari hasil penyelidikan kami berhasil.
Mengamankan terduga pelaku di Kecamatan Biringkanaya. Dari hasil penangkapan tadi, maka kami
Berhasil mengamankan handphone yang dipakai untuk memposting pada bulan Desember yang lalu.
Polisi saat ini masih melakukan pemeriksaan intensif terhadap pelaku untuk menguak motif.
Pelaku melakukan dugaan ujaran kebencian. Polisi pun meminta masyarakat tetap tenang dan mempercayakan.
Proses hukum terhadap pelaku kepada Polrestabes Makassar. Reinhard Soplantila, Makassar, Sulawesi.